Ambil, ambil, ambil. Lukman, cepetan ambil. Sholat udah, makan siang udah, tinggal apa lagi ya? Tuh. Tinggal ketemu sama.
Ustazah Nuyuy. Alamak, Lukman, sakit. Mulai deh buru-buru pada patroli nih.
Apa? Mister mau ke mana? Kamu ke telolet.
Ya udah. Mister, stop, stop, stop. Apa? Mister, sebelum masuk toilet, Mister harus baca doa dulu. Kok gitu sih? Karena
Toilet itu adalah tempat yang sangat disukai sama setan. Makanya kita harus
Meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Auzubika. Auzubika minal hubusi Wal khobait. Minal hubusi wal khobait. Nah, yang artinya, Don, Ya Allah, sesungguhnya aku meminta perlindungan.

Apa lagi? Aku udah kebelet nih.
Mendahulukan kaki kiri.
Betul tidak, Kal?
Tadi kan Mister udah doa mau masuk kamar mandi.
Sekarang ada doanya mau keluar kamar mandi.
Sama kalau keluar kamar mandi itu.
Kaki kanan dahulu, baru kaki kiri.
Betul tidak, Dot?
Kok ada dua lagi?
Coba masuk lagi.
Masuk lagi, mundur, mundur, mundur.
Kaki kanan dulu, Mister.
Nah, ada doanya.
Yang artinya, Dot.
Aku memohon ampunanmu.
Ya udah, permisi aku pergi.
Tidak ada suatu keberatan pun.
Nabi tentang apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apa saja orang-orang yang menyampaikan risalah-risalah tertentu?
Mereka takut kepadanya dan mereka tiada merasa takut kepada seorang pun selain Allah.

Ustazah akan menceritakan kisah Nabi Muhammad SAW.
Jadi Nabi Muhammad SAW.
Wasallam lahir pada tanggal 12 Robiul Awal pada tahun gajah.
Lilis mau nanya deh, kenapa disebutnya tahun gajah?
Nah, ini ada sejarahnya.
Jadi pada saat itu terjadi peperangan di Mekah.
Namanya Raja Abraha.
Raja Abraha ini berasal dari negeri Habsyah.
Dia datang ke Mekah ingin menghancurkan Ka'bah.
Lalu mereka membawa pasukan gajah untuk menghancurkan Ka'bah.
Makanya disebut tahun gajah.
Kayak koyo enak lagi.
Wah, ada orang jalan tuh.
Jangan-jangan Serege mau jenguk aku.
Ingin diriku jadi seperti mereka agar aku berharga. Serege. Bisa.
Wah, serege. Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya, kiranya aku salah, ternyata salah. Positif. Boleh. Bukan kau tak perlu harta untuk.
Bunga ini persembahkan untuk you.
Kau kan jadi berharga. Hati yang
Serege. Ayang bule. Bul bul bul bul.
Makasih ya. Udah mau jenguk Citai. Wah, geger otak kambuh kayaknya nih.
Tahu kok, Bulbul tuh sebenarnya lope berat sama Positi. Karena kan Positi sadar diri. Karena Positi itu paling
Cantik di antara ustazah-ustazah itu.
maka sih yang udah tinggal apa lagi ya makasih di dalam salaah dan dia tersenyum liju tallah kak raini sama para guru saya this is three nude tune me at a little take at the color shalrath udah makan siang udah tinggal apa lagi ya
Tinggal ketemu sama Ustazah Nuyuy.
Mulai deh buru-buru pada patroli nih.
Kerjaan siapa sih ini?
Hei, Trio Bemo.
Tunggu, jangan kabur.
Eh, kabur lagi. Tungguin.
Tapi tenang, tenang.
Kali
Kalian tuh selalu ganggu kita aja. Iya.
Aja gitu, jangan ganggu.
Jadi kan kita nggak bisa bantuin pada nyuci piring.
Iya Ustadz, jadi airnya tumpah.
Aku juga basah nih.
Terus kenapa emang?
Lagi diurut enak.
Kalian itu gak pernah henti hentinya bikin masalah.
Kepala Ustadz Musa jadi gawang.
Sekarang kalian apa?
Numpahin air di ember.
Kalian pikir itu nggak dosa?
Sekarang kamu ambil ember itu.
Kamu isi lagi air.
Saya itu kamu kasih ke Haidot sebagai permintaan maaf kamu.
Aku lebih.
Kalian pada ngapain sih ngumpul-ngumpul di karet?
Gak ada kerjaan.
Ada pantun mengatakan.
Beli alpukat.
Di Purbalingga? Akhirnya kalian keikat juga. Ulala. Ustaz, maafin kita dong. Wow, aduh, Ustaz, maaf ya.
Telat, baru minta maaf sekarang. Tadi ke mana aja? Kabur. Tapi Bu Ustadz, Allah berfirman, jadilah.
Engkau pemaaf dan suruhlah orang mengerjakan perbuatan yang baik serta berpisahlah dari.
Orang-orang yang bodoh. Surat Al-A'raf ayat 7 surat ke-199. Betul tidak, Ustaz? Betul. Betul apa yang
Dikatakan oleh Dodot ya, karena itu ayat dari kitab suci Al-Quran. Tapi walaupun kesalahan tersebut sudah.
Dimaafkan, yang namanya hukuman tetap berjalan. Ya, tapi kan Ustaz, saya sama Dudut nggak berbuat salah Ustaz, cuma trio bemo ini. Tadi memang yang lupain air trio bemo. Tapi Haikal sama
Kepala Ustadz Musa kena ember, kenapa kalian gak nolongin? Kenapa kalian malah ikut-ikutan kabur?
Nah lo, bukannya dibantuin. Oh iya ya, takut dimarahin. Nah itu, berani karena benar, takut karena salah.
Kalau kamu nggak salah, kamu nggak usah takut. Nah, ini adalah hukuman semata-mata untuk mengajarkan.
Kalian kalau ada orang kesusahan di sekitar kalian, kalian harus memiliki sikap toleransi.
Untuk saling tolong menolong. Karena itu adalah sifat dari ciri seorang muslim. Fahim tum? Nah.
Hukumannya untuk anak-anak rusuh 1 2 3 4 5. Oh, ya. Dan sekarang Ustadz Musa akan menentukan hukumannya.
Hukumannya adalah kalian harus bantuin Pakde untuk cuci piring di dapur.
Ganti aja hukumannya ya, sama hukuman yang lebih ringan. Kalian jangan nyuci piring.